Menurut data BNPB saat digelar konferensi pers, diperkirakan masih ada sekitar 40 korban yang masih tertimbun dan belum ditemukan.
yakni Haji Tamrin, dengan masih menggunakan metode yang sama.
Kurmia menenun sejak usia 9 tahun.
Data dari lembaga non-profit The Stuttering Foundation asal Amerika Serikat tahun 2022 di Indonesia diperkirakan sekitar lebih dari 2 juta orang mengalami gagap.
Dan dapat dikemas untuk dikirim ke para pelanggan di sekitar Jabodetabek.
Kalau kita Partai Golkar kan memang sekarang walaupun sebagai partai paling tua di Indonesia, tapi kita senantiasa bertransformasi.
Bubur serintil terbuat dari tepung beras yang dipadukan dengan gula merah.
Secara situasional mengingat di arus lalu lintas.
Satu buah nasi bungkus harganya Rp6.000.
Tapi jangan sepelein lupa-lupa yang kecil.
Dokter spesialis telinga, hidung, tenggorokan, kepala, dan leher Rumah Sakit Husada Utama Surabaya,
Jadi ini untuk bisa membuat mencetak mie itu, kalau orang sini bilang butuh waktu 1 bulan.
Yang kategorinya secara prioritas begini dan juga mempunyai dampak SDG.
Oke, ya respon orang tuh memang bisa berbeda-beda.
Oke sih, apa sih maknanya itu buat saya gitu.
Kebakaran ini merembet bahkan sampai ke Kabupaten Malang.
Kalau aku walaupun telat aku tetap minum, tapi nggak makan.
Adonan ke dalam alat yang akan mengubahnya menjadi seperti ini. Alat ini masih tradisional.
Nah, ini memakai jalur kampus begitu.
Setelah diolesi minyak, rotan dibakar.
Itu tujuannya ke depan, sehingga atlet-atlet menjadi lebih nyaman ya datang ke sini main paralayang, tetapi ada juga fasilitas lainnya.
Terus di masing-masing rumah.
Ya, awet jadinya, lama jadinya habisnya gitu. Berasnya ya.
Seperti launching buku penulis lokal.
Jadi cukup banyak tantangan-tantangan yang harus aku lewatin sebelum proses syutingnya terjadi.
Tapi terkait dengan mutilasi yang ada di Bekasi ini, Mas Ardi.
Ya, 11.045 ya, itu yang sudah dirilis oleh Bu Menteri.
Sehingga akan membahayakan kesehatan kulit Anda.
Dedikasinya. Ya tadi Reza dan Ayu.
Nah, kemudian dari cerita yang terkumpul, kami juga meminta bantuan dari profesional.
Mulai dari 2013 hingga 2016.
Karena walaupun saya berasal dari Indonesia.
Pakai tangan, tahan nafas.
Selain rendang yang sudah dikenal hingga mancanegara.
Kita yakin bahwa itu tidak akan disalahgunakan.
Ada dari kita kirim sampai ke Gorontalo, ke Banjar, dan ke yang lain-lainnya.
Itu master plan salah satu ya. Targetnya Pak, Desember tadi.
Termasuk saat liburan, menghindari berlama-lama di tempat tidur jika tidak ada keperluan.
Jadi Desa Senaru ini tuh terletak di bawah kaki Gunung Rinjani.
Tulisan pertama itu yang soal bisnis manajer investasi.
Atau justru negara-negara lain juga ditemukan hal yang sama?
Biasanya gajah diberi pakan tebu.
Antara tabungan dan investasi?
Baik dalam bentuk tulisan maupun.
Untuk koordinasi dengan para pihak tersebut.
Selama ini gitu. Dan selama beliau berkiprah jadi anggota DPR sampai akhirnya jadi ketua DPR gitu.
Siapa sih yang megang sistem?
Oh enggak, apa ini? Ya Moromi dari ini tadi ditunggu 2 minggu.
Cuman ya kita senang lah karena berarti kerja kita diapresiasi masyarakat.
Di lain pihak, masyarakat sangat antusias karena mendapatkan edukasi dari mahasiswa.
Hal ini dilakukan dengan cara menabung, investasi, dan mengontrol pengeluaran sesuai kebutuhan.
Ketika kemarin misalnya kita bisa melihat bagaimana Pak Firly mangkir itu kan bukan sekali dua kali.
Kalau di sini tertulisnya 137 organ relawan Pak Jokowi.
Selain berdampak ekonomi terhadap sektor pariwisata, dengan adanya kawasan konservasi perairan dan rehabilitasi terumbu karang,
Dan ada 13 kategori penghargaan yang beragam.
Sebagai pusat pendidikan keagamaan, sama seperti tujuan saat candi-candi tersebut didirikan oleh leluhur bangsa Indonesia.
Bahkan mereka tak melarang perkawinan beda agama dilakukan.
Nama Blendy diambil dari kucing buta yang Bim Bim temukan 2019 silam.
Bila digabungkan dengan harga bahan kain, total menghabiskan biaya berkisar 250 hingga 350 ribu rupiah.
Bagaimana proses kasus-kasus yang ada dari Yusuf Mansur.
Percaya nih dibuat sama para founding fathers Padang Lawas. Iya.
Perusahaan yang telah unggul dan mempercepat transisi menuju net zero dan upaya dekarbonisasi.
Kemudian rebus sorghum yang sudah terfermentasi selama 1 jam.
Saya bertemu dengan Yana bersama putrinya yang terlihat sedikit kesulitan mengendarai sepeda listriknya.
Lebih padat modal sehingga.
Dan selain sangkaan pemerasan, Firly juga jerat dengan pasal gratifikasi dan juga suap.
Karena apa? Populasi kita banyak yang muda-muda.
Ekosistem laut Australia yang kaya merupakan rumah bagi banyak spesies hiu.
Tapi kira-kira yang paling urgent gitu harus diapain sih, dok?
Memecah heningnya dini hari di Dusun Payan, Desa Pabean, Kecamatan Sedati, Sidoarjo, Jawa Timur.
Pertama-tama, larutkan air tepung dan gula.
Demikian tadi laporan yang disusun oleh Navin Rasik.
Nah, untuk bahas ini gue mau ngobrol langsung sama Ketua ASEAN Business Advisory Council sekaligus Ketua Kadin Indonesia, Mas Arsjad Rasjid.
Kena pneumonia gitu, artinya sangat besar gitu ya.
Tempat yang berada di Gang Sepakat Jalan Bendungan Hilir ini telah buka sejak 1970-an.
Nah, saat ini harga bawang putih maupun bawang merah tengah stabil.
PR yang mungkin sampai sekarang masih harus terus kita cari-cari karena memang itu nggak mudah ya.
Woo!
Cilik asal Bali untuk mengikuti kompetisi Krui Pro 2022 Junior ini.
Jadi biasanya makan kadang maunya nasi nasi aja atau ikan ikan aja.